Sementara itu, Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin sejak 2 tahun terakhir
Memang tinggal di rumah yang berada di atas lahan seluas 2.500 meter persegi.
Dan menurut para tetangga, Neneng adalah putri sulung warga.
Yang dikenal sebagai juragan tanah.
Rumah mewah milik Neneng Hasanah Yasin di Jalan Raya Citarik,
Sertajaya, Cikarang Timur, Bekasi, nampak sepi pasca operasi tangkap tangan KPK.
Sesekali warga dan para jurnalis terlihat mengabadikan gambar.
Dengan telepon genggam dan kamera.
Dalam pagar rumah Neneng terlihat dua mobil.
Sementara warga sekitar rumah bupati mengaku kaget.
Dengan penangkapan orang nomor satu di Bekasi tersebut.
Warga sekitar tak menduga jika Bupati Bekasi terlibat kasus suap megaproyek Meikarta.
Neneng yang merupakan putri sulung dari lima bersaudara juragan tanah.
Almarhum Haji Yasin dikenal orang kaya yang dermawan.
Neneng kerap bagi-bagi makanan dan membantu warga sekitar.
Orangnya baik, ramah, gitu. Nggak memandang Nggak memandang bulu dia mah, yang kecil yang besar sama aja. Makanya pejabat Kan jarang. Kan pejabatnya jarang kalau ada orang miskin.
Neneng baru 2 tahun menempati rumah megah di lahan seluas 2.500 meter persegi.
Menurut warga, tanah yang ditempati Neneng merupakan pemberian.
Dari orang tuanya yang dikenal juragan tanah di Bekasi.
Meter setengah, 1 meter lah. Gimana Mang beli, Bang?
Diaruk. Diuruk.
Di Aru, kita terus selidiki.
Barangkali bekas.
Ya, bapaknya yang beli.
Almarhum Haji Yasin. Almarhum.
Murah dulu mah.
Ya. 250.
250.
Lahan sawah di samping rumah Neneng seluas 4.000 meter juga masih milik Neneng.
Yang dibelinya sejak ia menempati rumah barunya tersebut.
Sebelumnya Neneng menempati rumah di wilayah Pebayuran, Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi. Telinga gatal? Telinga kotor? Jangan dikorek. Teteskan.